Sudah ada surat-surat untukku belum?
Ada dari tukang susu.
Pemotretannya aja belum.
Dan nanyain surat lagi.
Ya, mungkin aja.
Siapa tahu orang-orang sudah tahu bahwa aku ini mau jadi foto model.
Jadi mereka kirim surat lebih dulu.
Kak, resep yang pernah kita bikin.
Bagaimana gayaku kalau begini?
Kayak ayam kelaparan.
Anak kecil atau apa sih?
Kalau gini gimana, Mah?
Persis kayak cacing kepanasan.
Serius nih, mah.
Hari ini kamu genit amat sih.
Punya pacar baru.
Mama dan Sona jangan kaget dulu.
Saya dapat tawaran untuk jadi foto model, mah.
Ah, yang bener.
Buat majalah, buat kalender, buat peragaan pakaian dan sebagainya.
Ya belum dong.
Saya kan masih punya mama.
Jadi harus minta izin dulu.
Saya juga mau minta pendapat saudara.
Pantes nggak jadi foto model.
Apalagi kalau berpasangan dengan...
Dengan siapa, Non?
Bintang film ya?
Nah, itu bintang film.
Bintang film yang di Ragunan.
Maksudnya orang hutan.
Begini aja deh.
Kalau kamu pengen jadi foto model,
Itu harus dites dulu.
Ah, kalau malu jadi itu aja backgroundnya.
Apa tuh non background?
Background itu latar belakang.
Kamu jadi gunungnya.
Gimana? Mau terima nggak syarat-syaratnya?
Nah, gitu dong.
Kalau mau maju, jangan malu-malu.
Sekarang coba peragakan gaya pertama.
Nih, sekarang gaya yang kedua.
Boleh, Dek.
Ternyata kamu punya bakat untuk jadi foto model.
Apalagi bintang film.
Bintang film juga.
Nah, sekarang coba peragakan yang ketiga.
Gimana, Mah? Diizinkan nggak saya jadi foto model?
Kalau Mama sih setuju aja, asal tidak mengganggu pelajaranmu.
Selain itu, kamu harus siap untuk menjadi orang terkenal.
Wah, saya sudah siap, mah. Siap luar dalam.
Menjadi orang terkenal itu belum tentu enak.
Ke mana saja kita pergi, banyak mata selalu memperhatikan kita.
Oh, saya malah suka. Apalagi kalau pemilik mata itu cewek-cewek cantik.
Kantong Kak Sony juga harus siap tebal dong.
Loh, buat apa?
Mentraktir aku dan kawan-kawanku.
Beres. Tapi ada syaratnya.
Membalas surat-surat dari penggemarku atau menerima telepon mereka.
Bahkan pada saat-saat tertentu menerima tamu.
Yang jadi manajer siapa?
Sebaiknya mama kita dong.
Gimana? Setuju nggak, Ma?
Aku juga oke, tapi aku juga punya syarat dong.
Kak Sony harus bisa membantu mengerjakan PR-PR sekolahku.
Bagaimana? Setuju nggak?
Oke lah, aku setuju.
alhamdulillah zaman berdalam ini kurang besar untuk diilham
ini bergugur orang orang nyampe
Sona, nyalain dong. Biasanya foto model itu harus bisa bergaya di mana aja, walaupun tempatnya.
Gelap. Kalau di tempat gelap siapa yang mau ngeliat? Ya mata dong. Masa kaki? Ribet ah.
Sudah ada surat-surat untukku belum? Ada, dari tukang susu.
Pemotretannya aja belum. Dan nanyain surat lagi. Ya, mungkin aja. Siapa tahu orang-orang.
Sudah tahu bahwa aku ini mau jadi foto model. Jadi mereka kirim surat lebih dulu.
Resep yang pernah kita bikin kapan berlakunya? Ya mulai sekarang dong. Bagus, bagus. Kalau begitu.
Tolong dong buatkan PR matematikaku. Loh, kok? Katanya syarat itu mulai berlaku sekarang.
Surat-suratku aja belum datang udah minta kerja duluan. Nggak bisa, nggak bisa.
Ebenezer duluan siapa?

Sampai 46. Banyak banget. Berapa soal nih? Ih,

Gile.
Sampai pagi deh.
Halo, selamat siang.
Betul. Soninya nggak ada.
Wah, sekarang Sony tidak bisa dipastikan pulangnya jam berapa.
Gimana gue cakep?
Kalau boleh tahu, ibu ini siapa ya?
Silahkan duduk dulu.
Ku tergila-gila pada pemuda itu.
Selamat sore, Bu.
Saya kan penyanyi loh, Bu.
Kalau begitu, no problem.
Ayo, susternya.
Permisi, Mbak.
Saya kan penyanyi.
Minta tolong cuma sebentar.
Dede pembantu.
semaklah lah ya
Ayo, Mbak.
Resek banget.